Jelang pelantikan Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia,
Hari ini Kepolisian Resort Luwu Timur, Sulawesi Selatan
Melakukan razia di tapal batas lintas provinsi yang menghubungkan.
Wilayah Sulawesi Selatan, Sulawesi Tengah, dan Sulawesi Tenggara.
Dalam razia tersebut, polisi memeriksa kelengkapan surat-surat kendaraan.
Dan menggeledah barang bawaan yang mencurigakan.
Satu persatu kendaraan yang melintas dari Sulawesi Tengah dan Sulawesi Tenggara.
Diperiksa aparat kepolisian Polres Luwu Timur di tapal batas Sulawesi Selatan pada Sabtu pagi.
Polisi melakukan penggeledahan terhadap kendaraan dan barang bawaan yang mencurigakan.
Untuk meminimalisir adanya penyeludupan senjata dan bahan peledak.
Sejumlah kendaraan yang tidak dilengkapi surat kendaraan ditindak polisi.
Bahkan salah satu kendaraan pribadi ditahan polisi karena dijadikan kendaraan umum.
Operasi ini rencananya akan terus dilakukan hingga pelantikan presiden dan wakil presiden.
Siwa ya. Oh, berapa jauh perjalanan dari Morowali ke Siwa?
Jam. Dalam satu mobil ini kenal semua enggak, Pak?
Nggak saling kenal ya?
Satu kali naik di terminal atau gimana?
Di rumah, Pak.
Oh, di rumah tadi.
Untuk penumpang lain tadi naik di mana?
Kami ini ada tiga provinsi.
Yaitu Sulawesi Tengah, Poso, kemudian Sulawesi Tenggara, Kendari dan Kolaka.
Perbatasan langsung dengan Aceh Selatan. Ya.
Artinya patut diwaspadai kemenangannya untuk jalur-jalur ini ya.
Jadi betul kita tetap dalam giat puasa operasi ini tetap kita.
Pagi tetap siaga anggota dalam pemeriksaan.
Karena jangan sampai yang kita periksa itu betul-betul yang kita cari.
Atau ada hubungan dengan teroris, ya tetap.
Waspada dalam pemeriksaan tersebut.